Gara-gara dijadikan sarang prostitusi online, petugas gabungan Pemda dan polisi.
Menggerebek sebuah apartemen di Jalan Soleh Iskandar, Kota Bogor.
Sepasang ABG mesum didapati sedang bugil berduaan di dalam kamar.
Sepasang ABG ini tak mampu berkelit saat tertangkap sedang berduaan dalam kamar apartemen.
Di kawasan Jalan Soleh Iskandar, Kota Bogor, Jawa Barat, Selasa malam.
Selain dalam kondisi tak berbusana, mereka juga panik membuang sejumlah obat dan puntung ganja.
Sementara seorang gadis mucikari sempat melawan hingga terlibat adu mulut dengan petugas.
Diduga para pelaku di bawah umur ini tengah menggelar pesta seks dan narkoba di lokasi.
Pengungkapan prostitusi online ini berawal dari maraknya laporan warga yang mencurigai tindak asusila.
Serta iklan mesum beredar di jejaring sosial media.
Dalam aksinya, para PSK biasa ditawarkan melalui aplikasi WeChat.
Dengan tarif kisaran
Hingga 1 juta rupiah per kali layanan kilat.
Kami sudah cukup lama menerima informasi bahwa ada praktek prostitusi online di gedung ini.
Di apartemen ini yang metodenya melalui aplikasi.
Dan yang lebih mengejutkan lagi juga ditemukan alat-alat untuk pengguna narkoba tadi.
Bahkan dari hasil pemeriksaan,
Terdaftar lebih dari 15 ABG asuhan mucikari bersarang di apartemen sewaan.
Sang mucikari juga mengaku mendapatkan untung Rp200.000 dengan upah PSK Rp500.000 per kali layanan.
Udah berapa lama?
baru dua hari
Baru 2 hari. Yang.
Ada yang ngajak?

Dapat apa aja 700? Dapat apa aja?
Dapat apa aja?
Cara.
Nggak tahu kan dari teman. Hah? Dari teman.
Terima datang aja gitu.
Selain mengamankan dua ABG dan seorang pelanggan.
Petugas juga menyita sejumlah barang bukti narkoba di lokasi.
Sementara usai diperiksa,
Mereka lantas diangkut ke kantor Dinas Sosial untuk selanjutnya diserahkan ke pihak berwajib.